Pihak Angkara Pura 1 Bandara Juanda Sidoarjo, Jawa Timur membenarkan adanya insiden tumpahnya bahan bakar avtur dari katup sayap Lion Air yang terjadi di apron Bandara Juanda Sabtu siang.
Insiden tersebut heboh setelah seorang penumpang mengunggah foto peristiwa ini di media sosial.
Insiden tumpahnya avtur dari katup sayap pesawat terjadi pada pesawat Lion Air nomor penerbangan JT178 rute Bandara Juanda Lombok Sabtu siang.
Saat itu sebagian penumpang sudah masuk ke dalam pesawat.
Namun penumpang tiba-tiba dikejutkan dengan bahan bakar yang tumpah dari sayap sebelah kiri pesawat.
Pada saat kejadian memang sedang dilakukannya pengisian bahan bakar.
Penyebab insiden ini belum diketahui dan akibat kejadian ini, para penumpang yang sudah masuk pesawat harus kembali ke ruang tunggu Terminal 1 Bandara Juanda sambil menunggu proses pembersihan selesai.
upaya pembersihan dan pengeringan tumpahan bahan bakar memerlukan waktu sekitar dua jam